Pemerintah mengevaluasi pelaksanaan arus mudik 2022.
Salah satu hal yang menjadi catatan pemerintah adalah antrean panjang pemudik.
Di Pelabuhan Penyeberangan Feri Merak, Banten.
Pemerintah yakin arus balik nanti akan berjalan lebih lancar.
Berikut ini wawancara singkat jurnalis Kompas TV Mario Sarong.
Dengan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Saudara, terkait dengan arus mudik Lebaran tahun 2024 ini,
Kita lihat bahwa dalam beberapa hari ini memang cukup lancar, saudara.
Tidak hanya arus mudik, saudara, kita juga masih akan menanti arus balik.
Nah, untuk melihat bagaimana arus mudik evaluasinya dan juga bagaimana nanti persiapan arus balik.
Saya sudah bersama Menteri Perhubungan Bapak Budi Karya Sumadi.
Bapak, halo. Pak, ini terkait dengan evaluasi karena ini H-1 ya Pak, H-1 Lebaran.
Evaluasi mudik, arus mudik yang bisa Bapak sampaikan kepada kita.
Kalau kita bicara kemarin mudik.
Ya, alhamdulillah kita bisa melaksanakannya dengan relatif baik.
Hanya di Merak kita punya masalah ada antrian yang panjang.
Tapi dalam waktu yang pendek kita bisa selesaikan.
Dan dengan pelajaran itu justru kita akan menerapkan pola yang lebih baik.
Untuk yang balik dari Bakauheni ke Merak.
Bahkan hari Jumat saya akan ke Lampung bersama-sama dengan.
Kapolda dan Kapolres, mungkin juga Gubernur.
Merencanakan mudik balik yang akan terjadi pada H+3 dan H+4.
Dan ini penting karena kalau Bakauheni macet lagi, kita akan problem.
Nah, lalu di tempat ini, ya, di Cibali ini, nanti ada satu mudik balik yang masif dari Jawa Tengah. Ya.
Di mana ini ada titik letih.
Nah, oleh karenanya kami menghimbau kepada para pemudik ya, kalau balik.
Itu pastikan Anda itu fit ya.
Karena kalau tidak fit, nanti di tengah jalan letih.
Maka kejadian yang tidak diinginkan bisa terjadi.
Harus istirahat. Kalau udah capek, ya berhenti aja gitu.
Ya, karena ngirit 1 jam, tapi ada masalah ya.
Kalau harus balik nanti Pak, persiapannya sudah sampai berapa persen Pak?
Kalau mengenai persentase, ya relatif kita confident untuk melakukan mudik balik ini.
Melakukan suatu upaya.
Memanage sinergitas antara TNI Polri.
Lalu penting juga dua yang lain adalah.
Satu media, tolong informasikan sebanyak mungkin.
Yang lain masyarakat dengerin dong apa yang disampaikan oleh kami selaku regulator.
Nggak disampaikan kepada media karena tanpa kita mendengar satu sama lain.
Ini akan tidak terjadi keinginan kita.
Pak Budi, terima kasih dan kita harapkan arus balik nanti.
Masyarakat juga akhirnya berjalan lancar ya Pak ya.
Arus balik nanti masyarakat bisa pulang kembali ke tempat tinggalnya.